Tolong kamu tinggalkan Fadil dan juga tinggalkan Taufan. Mengerti kamu? Ayo, Pak. Kamu udah selesai tugasnya? Udah, kamu udah? Udah sih, aku.
kursi yang ada di taman itu
nanti aku akan ambil cantik di situ
Ini kamu mau jemput Cantik dan bawa pulang ke aku. Ayo tepatin janji kamu dong.
Kamu nggak boleh seenaknya kayak gitu dong. Kamu yang ninggalin si cantik sampai nginep di rumahnya Edo. Berarti sekarang kamu
Juga dong yang harus jemput Cantik dan kembaliin sama aku. Indi, cukup ya, Ndi ya. Cukup kamu selalu memaksakan kehendak kamu sama aku, Ndi. Si Cantik itu kan anak kamu. Kak Edo itu kan juga calon suami kamu, Ndi.
Kalian tuh bisa menyelesaikan masalah berdua nih tanpa melibatkan.

Mau ketemu kok sama kamu. Dia mau
karena aku akan ada di taman tuh lebih dulu dari kamu
Pergi begini, kamu harus dijemur. Biar kamu jadi sehat.
Ada telepon dari Indi. Yaudah, tolong pegangin Cantik dulu ya. Halo Indi. Assalamualaikum Indi. Waalaikumsalam. Gak usah basa-basi, Dok. Aku minta kamu sekarang kembaliin Cantik kepada aku. Iya Indi, tapi bentar lagi.

ini udah dari kamu jangan nge heal nek
Tuh rewel banget. Pas lagi mau dibawa pulang sama Mariana, dia tuh nangis. Dia nggak mau pulang, dia maunya sama aku.
udah nih dok nggak usah banyak nanya
Itu pasti lebih dekat sama ibunya, bukan sama ayahnya, ngerti? Jadi aku minta sama kamu, tolong kembaliin Cantik.
setelah jam lagi aku tunggu kamu di taman oke
Melakukan hal seperti itu? Edo, anak itu marah.
Alamat rumah kamu. Biar aku anterin Cantik ke rumah kamu, gimana? Apa? Alamat rumah aku?